Mas Edi. Pertanyaan pertama, seperti apa pemerintahan Jokowi Ma'ruf?
Seperti apa nanti pemerintahan Prabowo Gibran?
Siapa presiden yang paling berbekas di hati seorang Eddy Soeparno?
Karena banyak pembangunan yang dicapai dan stabil.
Oke, dari angka 1 sampai 100, seberapa yakin Anda Prabowo Gibran akan menang di gugatan MK?
Kenapa PAN loyal mendukung Prabowo Subianto meskipun udah dua kali kalah dan pada akhirnya meskipun menang?
Orangnya jujur, konsisten, merah putih.
Sebutkan satu parpol di luar koalisi Anda yang sebaiknya dirangkul pemerintahan Prabowo Gibran.
Sebutkan satu parpol yang seharusnya tidak usah masuk ke koalisi Prabowo Gibran. Aduh.
Oke, posisi menteri yang apa yang pas buat seorang Eddy Soeparno?
Yang terkait portfolio ekonomi.
Ya, apa pun bisa, investasi bisa, perindustrian bisa, pokoknya ada keterkaitannya ekonomi.
Amin, amin. Ini bulan puasa.
Kan?